Di tengah begitu banyaknya tekanan diakibatkan oleh pandemi. Nah, kami akan hadir dengan program-program yang meningkatkan keterampilan dari para pelaku usaha ini.
Untuk mereka bisa beradaptasi khususnya di bidang teknologi digital dan juga protokol kesehatan.